Dahulu kala, di bawah deru ombak laut yang dahsyat.
Ada dunia yang tidak diketahui orang-orang di negeri itu.
Raja-raja mereka dan bahkan makhluk paling bijaksana mereka.
Dunia yang begitu kuno, namun begitu megah.
Sehingga hanya dengan melihat pemandangannya sekejap saja.
Dapat memenuhi hati seseorang dengan kegembiraan dan kebahagiaan yang abadi.
Tetapi untuk menyaksikan dunia yang menakjubkan itu tidak mungkin.
Karena dunia itu tidak terlihat oleh makhluk di luar.
Dan siapa pun yang membanggakan cerita ceritanya sebagai pengamat.
Hanya bersikap menggelikan, dan kau harus segera berpaling darinya.
Tapi bukan aku, tidak, Tuan.
Karena aku telah menjadi bagian dari dunia yang indah ini untuk waktu yang sangat lama.
Menyaksikan setiap hal ajaib kecil yang pernah terjadi.
Dan hari ini aku akan menceritakan sebuah kisah dari kedalaman dunia ini.
Kau lihat, Raja Octopius kita adalah penguasa terbaik di seluruh dunia.
Dan akan melakukan segalanya untuk membuat Marble Land bahagia dan sejahtera.
Segalanya menjadi indah.
Dan para penduduk ikan puas.
Dengan kelahiran sang putri.
Dia akan dinamakan Kylie.
Oh, betapa menggemaskannya Putri Kylie.
Rambutnya seperti rumput laut yang hijau.
Cerah dan bercahaya.
Dan matanya yang kecil seperti mutiara.
Dia mengeluarkan gelembung pertamanya.
Tapi pasang surut akan berubah saat roh jahat laut.
Vinara yang terbangun dari tidur panjangnya.
Mengarahkan pandangannya ke dunia kita.
Salam untuk Raja Laut yang agung.
Octopius yang perkasa.
Dan juga rahmatnya, Ratu Marina.
Aku adalah Vinara.
Yang datang kepadamu dengan membawa hadiah untuk putrimu.
Aku pernah mendengar bahwa dia adalah makhluk tercantik di seluruh lautan.
Terima kasih, Vinara.
Dia memang adalah makhluk yang tercantik di seluruh lautan.
Kalau begitu, aku akan segera melihatnya.
Aku akan dengan senang hati memberikan restuku untuknya.
Kau tahu apa?
Kami tidak terlalu nyaman dengan ide itu.
Reputasimu dulu begitu buruk, jadi.
Octopius, kau mempermalukan aku di depan para ikan-ikanmu.
Aku sangat menyesal.
Tetapi orang tua harus melakukan apa yang orang tua lakukan.
Tolong jangan tersinggung.
Aku tidak tersinggung, Raja.
Vinara tidak akan menerima penghinaan dengan senyuman.
Malam itu, ketika raja dan ratu tidur, dia memasuki istana dengan menyamar sebagai ikan dan menyelinap ke dalam kamar raja.
Oh, ternyata kau benar-benar sangat cantik.
Tapi alangkah baiknya kalau kecantikan itu berubah menjadi orang yang sangat sangat mengerikan.
Putri Kylie, aku persembahkan untukmu.
Iri, sombong, dan kemarahan.
Mereka akan tumbuh bersamamu saat kau tumbuh.
Kau tidak akan bisa melihatnya.
Tapi mereka akan selalu bersama denganmu.
Kecuali kau menemukan cara untuk berhenti mendengarkan mereka, yang aku yakin itu tidak akan pernah terjadi.
Kau tidak akan bisa mudah untuk melepaskannya.
Dan kemudian jadilah seperti itu.
Ketika Putri Kylie tumbuh, sikapnya semakin memburuk.
Cangkang itu terlihat.
Terlihat sangat menyenangkan.
Kau harus memilikinya.
Berikan itu padaku.
Jangan lupa aku ini seorang putri.
Aku bisa mendapatkan apa yang kusuka.
Aku memberikannya padamu, Kylie.
Itu bukan cara untuk berbicara dengan seorang putri.
Jadi menurutmu aku ini pelupa?
Bukan itu yang kukatakan.
Aku akan mencarinya sekarang.
Kau aku pecat.
Kylie, kesatria ombak dari Pasifik telah datang ke sini untuk menemuimu.
Itu hanya seorang kesatria biasa, Kylie.
Dan kau, kau seorang putri.
Dan kau seharusnya tidak terhibur oleh siapa pun kecuali pangeran.
Apakah kau ke sini untuk minta sedekah?
Ibu, tolong beritahu aku hanya ketika ada pangeran yang datang ke sini.
Dan bukan kesatria biasa.
Ya, bayi putri kecil dengan rambut seperti rumput laut hijau dan mata seperti mutiara.

Tidak tumbuh seperti yang diharapkan orang tuanya dan para penduduk ikan di Marbleland.
Suatu hari ketika Putri Kylie sedang keluar dengan teman-temannya bermain kejar tangkap.
Mereka semua tanpa sadar menyimpang terlalu jauh dari jalan istana.
Putri Kylie adalah penangkapnya dan dia mengejar teman-temannya.
Saat putri mengejar teman-temannya, tiba-tiba dia melihat sesuatu.
Sesuatu yang bersinar dari permukaan laut.
Karena penasaran, dia berbalik ke arah itu dan mulai berenang ke arahnya.
Dia tidak mengetahui bahwa dia semakin jauh dari teman-temannya.
Benda apa itu?
Saat dia berenang, dia merasa terhipnotis dan tertarik ke arah cahaya itu.
Sehingga dia tidak memperhatikan tepi batu dan.
Saat itulah, dari cahaya yang bersinar muncul suatu makhluk.
Makhluk yang bersinar dan berkilau.
Dia adalah jiwa laut, peri Benigna.
Jadi, inilah yang sudah aku duga.
Kau berada di bawah pengaruh jahat mantra Vinara.
Di bawah aturan laut.
Aku tidak bisa menghapus mantra yang telah kau bawa dalam dirimu begitu lama.
Tapi aku bisa membantumu mengatasinya.
Aku memberimu kemurahan hati, kebaikan, dan kerendahan hati.
Mereka akan menyertaimu.
Dan mencoba menunjukkan jalan yang benar.
Tetapi mendengarkan mereka itu adalah terserah padamu.
Kau berada di tempat yang sangat tidak aman untuk seorang putri.
Apa kau baik-baik saja?
Aku sedang bermain dengan teman temanku.
Dan di sana.
Aku melihat ada sebuah cahaya terang.
Aku merasa tidak enak badan.
Biarkan aku membawamu kembali ke istanamu.
Dia akan membawamu pulang, kesatria polos ini.
Kau lebih baik sendirian.
Mengapa aku harus?

Kau tidak lebih baik dari yang lain karena kau mengira begitu.
Kebesaran terletak pada kerendahan hati, bukan kesombongan.
Sebenarnya kau ini sangat baik.
Tapi kenapa kau mau membantuku?
Aku ini kan tidak lebih baik daripadamu.
Sebagai seorang kesatria adalah tugasku untuk melindungi orang yang membutuhkan bantuan.
Jadi akhirnya kau menemukan pangeranmu?
Belum, tapi aku akan segera.
Semoga kau beruntung.
Putri, kau kenapa?
Aku minta maaf, aku tidak bisa berenang lagi. Aku perlu istirahat untuk beberapa waktu kalau boleh.
Oh, tentu saja. Apa kau lapar?
Aku kelaparan.
Aku akan mengambilkan sesuatu untuk kau makan.
Apa kau tidak apa-apa sendirian?
Saat kesatria ombak berenang menjauh, Putri Kylie menyadari betapa kejam dia terhadapnya.
Dia merasa tidak enak.
Kesatria ombak kembali setelah beberapa saat dengan apel laut.
Ini, hanya ini yang bisa aku temukan. Maaf.
Ini terlihat enak.
Kau harus membaginya dengan dia.
Ingat, kepuasan yang luar biasa datang dari berbagi dengan orang lain.
Kita tidak membagi makanan kita.
Apa kau mengerti?
Apa kau mengerti?
Bukankah kau juga?
Ketika Putri Kylie dan Kesatria Ombak tiba di istana, mereka bertemu raja dan ratu yang sangat khawatir.
Dari mana kau? Kami sangat cemas dan khawatir.
Putri Kylie menceritakan segalanya kepada orang tuanya.
Yang sangat berterima kasih kepada kesatria karena membawanya pulang.
Oh, itu bukan apa-apa. Aku hanya.
Oh, hahaha, kami hampir lupa.
Kylie, ini Pangeran Gulliver dari Atlantik. Dia di sini untuk menemui.

Dan aku akan sangat senang jika kau ikut denganku untuk mengunjungi kerajaanku.
Kerajaanku adalah istana termegah dan terindah di seluruh dunia.
Saat dia berbicara, Kylie menyadari ada sesuatu yang dia tidak suka tentang Pangeran Gulliver.
Dia berbicara dengan angkuh tentang keagungan dan kekayaannya, dan untuk beberapa alasan itu membuatnya kesal.
Aku kira kau telah menemukan pangeranmu ya.
Kylie memandang kesatria ombak dengan serius dan teringat betapa.
dan teringat betapa manis dan perhatiannya dia
Pangeran Gulliver, tolong terimalah permintaan maafku karena aku harus menolak undanganmu.
Dan juga aku tidak ingin menikah denganmu kalau itu tujuanmu.
Apa? Kenapa? Aku adalah Pangeran Gulliver dari Samudra Atlantik. Tidak ada pangeran lain yang sekaya aku.
Ya, aku hanya merasa kekayaan itu tidak begitu berarti.
Apa yang sedang kau lakukan? Dia bilang dia punya istana terbesar.
Tidak, Kylie, kau benar. Kebaikan dan cinta lebih berharga dari semua kekayaan di dunia.
Berani sekali kau mengabaikanku dengan cara yang memalukan. Kau akan menerima akibatnya.
Hei, jangan berani-berani.
Hah, kau hanya kesatria rendahan.
Mungkin, setidaknya aku tahu bagaimana menghormati wanita.
Raja yang mengawasi semuanya dengan diam-diam sekarang turun tangan.
Pangeran Gulliver, kau mungkin pangeran Atlantik, tapi kau jangan berani lagi mendekati putriku atau aku tidak akan berpikir dua kali.
Putri, kau tidak apa-apa?
Ombak, kau tahu, aku tidak suka pada Pangeran Gulliver. Aku menyukaimu karena kau sangat baik dan baik hati.
Dan segera setelah dia mengatakan itu, hadiah dari roh jahat laut Vinara keluar dari Putri Kylie dan menghilang di udara.
Apa? Ini mustahil!
Aku telah mengirimmu untuk tidur panjang karena semua kesalahanmu, tetapi kau belum belajar apa-apa. Oleh karena itu, aku menempatkanmu kembali ke penjara tidur.
Maka Putri Kylie menjadi orang yang hangat dan baik hati seperti yang selalu dia inginkan.
Kesatria ombak juga telah jatuh cinta padanya dan setelah beberapa saat mereka menikah.
Hadiah.
Benigna, kedermawanan, kebaikan, dan kerendahan hati tetap bersamanya selamanya.
Selalu mengingatkannya bahwa tetap rendah hati dan bersikap baik dan murah hati.
Tidak hanya membantu orang lain, tetapi juga diri sendiri.
Oh, dan siapa aku?
Aku Kerajaan Marbleland.